Saudara, kita ke informasi selanjutnya.
Gunung Semeru di Lumajang, Jawa Timur erupsi dengan menyemburkan material vulkanik setinggi 1000 meter kemarin.